Usai ditangkap KPK pada Senin pagi, Bupati Probolinggo Puput Tantriana Sari.
Bersama suaminya, anggota DPR fraksi Nasdem Hasan Aminuddin.
Diberangkatkan ke Jakarta dari Mapolda Jatim pada pukul 11 lewat 15 menit Senin siang.
Suami istri pasangan pejabat tertangkap ini diduga terlibat kasus korupsi.
Jual beli jabatan di lingkungan pemerintah Kabupaten Probolinggo.
Ditangkapnya sang bupati justru disyukuri sebagian warga Kabupaten Probolinggo.
Salah satu warga bahkan siap membantu KPK untuk membongkar dugaan korupsi.
Bupati Puput Tantriana Sari dan suaminya.
Utamanya kasus korupsi yang terjadi di Probolinggo karena selama 20 tahun lebih.
Rezim ini kemudian memeras tanah Probolinggo.
Kalau misalkan KPK membutuhkan.
Data-data aset tracing kami bersedia menyediakan betapa.
Pasca OTT, aktivitas pemerintahan di Kabupaten Probolinggo berjalan normal.
Namun sejumlah pejabat tinggi tidak berada di kantor, bahkan tidak bisa dihubungi via telepon.
Tim Liputan CNN Indonesia.